Video berdurasi 1,07 detik direkam pada Sabtu 26 Agustus lalu.
Rekaman berisi adegan penyerahan sebuah mobil Pajero putih G999NU.
Pada video itu tampak Ketua Roy Syuriah PCNU Kabupaten Tegal, Nawawi Asyari.
Menyerahkan berkas surat dan kunci mobil ke Kuseri, mewakili Bahrudin Nasori.
Nawawi Ashari dalam rekaman itu mengatakan,
Mobil operasional PCNU Tegal ditarik kembali oleh orang yang pernah memberinya.
Yaitu Bahrudin Nasori, anggota DPR fraksi PKB.
Info yang diperoleh, mobil itu merupakan bantuan dari Bahrudin Nasori.
Anggota DPR fraksi PKB dari Dapil Jateng 9.
Pada tahun 2019, Bahrudin memberikan hadiah ke PCNU Kabupaten Tegal.
Karena terpilih kembali pada pemilu 2000.
Hadiah itu sebagai bentuk terima kasih kepada warga NU Kabupaten Tegal.
Yang ikut andil besar dalam memenangkan Bahrudin Nasori.
Setelah mobil diserahkan ke PCNU, status kepemilikan langsung diganti.
Dan pajak tahunan dibayar oleh organisasi.
Penarikan mobil operasional ini didasari permintaan dari Bahrudin Nasori.
Karena alasan tidak ingin ada kegaduhan di kalangan Nahdliyin.
PCNU Kabupaten Tegal menyerahkan kembali mobil tersebut ke orang yang pernah memberinya.
Ini hanya masalah miskomunikasi. Sekali lagi miskomunikasi.
Coba jenengan tanya kali miskomunikasi. Nggih, Pak. Nggih.
Tidak ada apa-apa insya Allah. Makanya soliditas warga Nahdlatul Ulama.
Kekompakan warga Nahdlatul Ulama, ukhuwah Nahdlatul Ulama bagi.
Kami sebagai pengurus Pak NU Cabang Kabupaten Tegal lebih kami utamakan dibandingkan dengan yang lain.
Dikonfirmasi wartawan, Bahrudin tidak menampik soal penarikan tersebut.
Dia menyebut PCNU Tegal dianggap tidak netral.
Karena mendukung salah satu parpol.
Tapi nama saya yang nempel di mobil dihilangkan.
Kan ada di situ mobil dari Haji Bahrudin Nasori.
Pas ini nggak ada itu.
Berarti akan menghilangkan sejarah bahwa itu mobil dari siapa.
Itu yang pertama.
PCNU melanggar perintah daripada PBNU.
Di mana PCN seluruh Indonesia tidak boleh berpihak kepada salah satu partai politik.
Bahrudin Nasori saat ini merupakan anggota DPR dari PKB.
Namun pada pemilu 2024 mendatang,
Bahrudin Nasori kembali maju melalui partai yang berbeda.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.